Kita ke sorotan lain, gelapkan 60 mobil rental, pasangan suami istri ditangkap polisi.
Pasangan suami istri ini ditangkap polisi karena menggelapkan 60 mobil.
Modusnya dengan menyewa mobil di persewaan mobil lalu kemudian digadaikan.
Kasus ini terungkap setelah salah satu korban melaporkan pelaku ke polisi.
Pelaku diketahui menjanjikan korban biaya kontrak 5 juta rupiah per bulan.
Dengan kesepakatan menjalin kerjasama selama 2 tahun.
Namun korban tak pernah menerima bayaran uang kontrak sejak mobilnya diserahkan kepada pelaku.
Pelaku justru menggadaikan mobil korban.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman 4 tahun penjara.